Tempat wisata Mojosemi Forest Park di Desa Singgolangu, Kecamatan Plaosan, Magetan, Jawa Timur.
Termasuk salah satu objek wisata yang masih ramai dikunjungi wisatawan.
Di tempat wisata ini, para pengunjung penasaran dengan wahana Dinosaurus Park.
Di lokasi ini mereka dapat melihat 20 replika hewan purba yang dibuat mirip aslinya.
Apalagi puluhan hewan purba tersebut berkeliaran di tengah hutan sehingga terkesan alami.
Para pengunjung pun mengaku terkesan dengan wahana tersebut.
Menurut Denny Krisdiana,
Unit Manager Dinosaurus Mojosemi Forest Park, saat ini pihak pengelola masih membatasi jumlah pengunjung.
Dari kapasitas sekitar 6.000 pengunjung, pihak pengelola hanya menampung separuhnya.
Ini dilakukan untuk mengantisipasi kerumunan pengunjung sebab rawan terjadi penularan COVID-19.
Kalau kita untuk protokol kesehatan, ya mohon maaf untuk semua pengunjung, kita tetap terapkan pada protokol kesehatan.
Kita tindak keras untuk bagi semua pengunjung yang tidak.
Mentaati protokol kesehatan.
Selama pandemi COVID-19, pihak pengelola wisata Mojosemi Park tetap mengedepankan protokol kesehatan.
Seperti wajib pakai masker, menjaga jarak, dan menyediakan tempat cuci tangan.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.